Agak takut ya.
Nah, kali ini pengen liburan bareng Besti.
Tapi bingung mau ke mana, udah bosen.
Di Jakarta saja.
Kali ini kita ada di agrowisata Gunung Mas Puncak Bogor.
Sekitar 2 jam saja dari pusat kota Jakarta.
Kita menikmati liburan dekat dengan alam di sini.
Nantinya juga kita akan camping-camping seru.
Agrowisata Gunung Mas berlokasi di area perbukitan Bogor.
Dengan ketinggian 800 hingga 1200 meter.
Di atas permukaan laut.
Gak heran kalau lokasi ini banyak dikunjungi.
Karena hawanya sejuk, panorama hamparan kebun teh dan Gunung Pangrango indah banget.
Kalau nggak mau jalan kaki keliling-keliling, bisa kok.
Penyewa sepeda listrik seperti kami nih.
Tarif sewanya Rp25.000 per 15 menit saat weekday.
Dan Rp30.000 per 15 menit saat weekend.
Kalau ingin berkeliling dengan transportasi lain, bisa nih dengan menunggang kuda. Ini gimana, Pak? Langsung langkah. Wah, ini baru pertama kali saya mencoba berkuda, agak takut ya. Oke, langsung duduk. Ah, ini gimana, Pak? Kakinya masukin, pegangan ke sini dua. Pegangannya dua-duanya di sini. Badannya Relax. Kita coba. Relax. Kita nungguin di depan ya. Ya. Biar ngantri naiknya. Wah. Kalau Anda seperti saya yang belum pernah menunggang kuda, tenang. Kuda di
jangan lupa like share dan subscribe ya
Kami langsung menuju area perkemahan yang akan menjadi tempat menginap.
Nih, tendanya ada di pinggir sungai.
Sesuai namanya ya, Gede Riverside Camp.
Jangan khawatir, sungai ini aman kok.
Karena dangkal dan tidak terlalu lebar.
Ada dua jenis paket camping yang ditawarkan.
Yakni Acacia Camp dengan tarif Rp550.000 per malam saat weekdays.
Dan Rp660.000 saat weekend.
Ada juga paket Saga Camp dengan tarif Rp440.000 per malam saat weekday.
Dan Rp550.000 saat akhir pekan.
Jenis tendanya sih sama.
Hanya saja untuk Akasia Camp ada kamar mandi pribadi.
Setiap tenda dilengkapi kasur lipat, bantal, dan selimut.
Satu tenda bisa dihuni 3 hingga 4 orang dewasa.
Masih ada nih teras di depan tenda yang bisa jadi tempat nongkrong atau makan bersama.
jangan lupa untuk berlangganan di kolom komentar
Ah, permisi, Ibu.
Waduh, ini saya dari jauh nyium yang wangi-wangi.
Ternyata Ibu lagi masak ya, Bu?
Iya. Wih, Masak nugget kesukaannya anak-anak.
Kesukaan anak-anak. Iya. Ini kenapa Bu milih camping di sini sih?
Pengen suasana baru aja.
Biasanya liburannya ngapain?
Paling ke pantai, kalau enggak paling ke taman safari gitu aja.
Berarti ini pertama kali camping.
Apa yang menjadi alasan kuat Ibu milih camping nih, Bu?
Karena pertama anak kan mau ke pesantren yang besar ya.
Jadi biar punya kesan yang lebih gitu, beda.
Nah, kalau ingin tenda yang lebih luas lagi, ada Glamour Camping.
Mau bawa rombongan keluarga besar dan tidak memungkinkan untuk berkemah?
Anda bisa
Milih menginap di pondokan seperti ini.
Dengan tarif Rp693.000 per malam saat weekday dan Rp946.000 saat akhir pekan.
Malam mulai datang, klip-klip lampu hias di depan setiap tenda membuat suasana berkemah semakin indah.
Perut juga udah mulai lapar nih.
Di agrowisata Gunung Mas ini ada paket barbecue dinner.
Jadi kita nggak perlu tuh keluar dari area perkemahan untuk makan malam.
Dengan membayar Rp132.000, Anda akan mendapatkan 2 jagung, 6 sosis, dan 2 bakso.
Wah, udara dingin.
Di Bogor malam-malam gini emang paling cocok kita ditemani api unggun dan juga sambil bakar-bakar.
Kamu sangat berarti, istimewa di hati, selamanya rasa ini.
Menyantap jagung bakar sambil bersenda gurau dengan besti terasa semakin nikmat di dekat api unggun yang menyala.
Bangun, bangun, bangun, bangun, bangun. Bangun.
Bangun, bangun, udah pagi, bangun.
Wah, pada nggak mau bangun karena saking nyamannya semalaman kita tidur di sini sangat nyenyak, tendanya keren.
Pagi-pagi langsung disambut udara Puncak Bogor yang segar.
Tapi liburan bersama Besti sudah hampir selesai nih.
Yuk kita manfaatkan waktu yang tersisa untuk jalan-jalan sambil foto-foto di kebun teh.
Ada Tea Bridge Gunung Mas, jembatan kayu yang ada di tengah kebun teh.
Untuk mengakses jembatan Kebun Teh ini, pengunjung dikenakan biaya Rp15.000 per orang.
Naik, naik ke puncak Bogor, tinggi, tinggi sekali.
Nah, sebelum kita kembali ke Jakarta, wajib kita mampir ke kebun teh yang ada di sini.
Selain kita bisa jalan-jalan di kebun tehnya, kita bisa melihat kebun teh dari sepanjang jembatan kayu yang ada di sini.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Kiri kanan kulihat banyak.